Informasi lain, Saudara, kecelakaan beruntun melibatkan 4 kendaraan terjadi di jalur mudik Bukit Tinggi, Padang, Sumatera Barat.
Kecelakaan bermula saat minibus arah Kota Padang menuju Kota Bukit Tinggi ingin mendahului kendaraan di depannya.
Namun dari arah berlawanan datang 3 unit sepeda motor sehingga tabrakan tidak terelakkan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun pengemudi dan penumpang sepeda motor dibawa ke rumah sakit terdekat karena menderita luka.
Kejadian tersebut, pengemudi sepeda motor bersama penumpang mengalami luka-luka, kemudian dibawa ke rumah sakit Kota Padang Panjang.
Dan kedua kendaraan kita amankan ke Polres Padang Panjang.